Demikian pula untuk memastikan kalau memang ada sperma, maka sperma siapakah itu gerangan.
Derrick Michael menjadi salah satu faktor X ya di timnas kali ini.
Cukup bagus juga menurut gue.
Dan di dalam dikuatkan lagi dalam Rakornas pemenangan pemilu di Semarang tahun 2021.